Dibantu pawang ular, warga perumahan Bekasi Timur Regensi 5.
Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat mencari ular king cobra.
Yang diduga masih berkeliaran.
Hasilnya 8 induk ular king cobra dan beberapa jenis ular lainnya berhasil ditangkap.
Ular berbisa ini ditemukan di 5 titik rumah kosong yang tidak berpenghuni.
Pawang ular yang turun ke lokasi mengatakan kondisi rumah yang kosong.
Dan tidak terawat bisa menjadi sarang-sarang ular king cobra.
Apalagi kalau banyak tanaman yang tumbuh tidak terawat.
Ada tiga awalnya sih kan. Ternyata.
Pertama juga kita bongkar kamar mandi klosetnya itu.
Ternyata dapat satu lagi, nah besoknya kita panggil damkar.
Kita temukan tadi beberapa telur atau sarang itu di rumah-rumah kosong.
Diperkirakan ular-ular king cobra ini.
Akan menetas pada puncaknya di bulan Desember hingga Januari.
Sementara di Bogor, Jawa Barat, sejumlah warga di Kampung Liwu, Desa Kampung Sawah,
Minggu siang mendapati sisa anakan ular kobra.
Usai membakar bibir lubang di permukiman warga.
Dalam sepekan terakhir, lebih dari 20 ekor anak ular kobra.
Ditangkap setelah diketahui bersarang di dalam pondasi rumah.
Warga berharap dinas terkait segera turun tangan sebagai antisipasi serangan ular di musim penghujan.

Mengingat kawanan ular dapat membahayakan anak kecil.
Yang ditakutkan sering bermain dekat lokasi sarang ular.
Kami secara langsung terjun ke lapangan.
Melihat kondisi emang anak-anak ular yang udah mati ya.
Terutama kami dari pemerintahan desa mohon kepada dinas terkait untuk menangani hal tersebut.
Masih dari Bogor, seorang santri pondok pesantren.
Hidayatul Arifin Desa Ciaruten terpaksa dilarikan ke rumah sakit.
Karena mendapati luka bekas gigitan ular di bagian pipi.
Ia mengalami muntah dan ada bengkak di area gigitan.
Korban diketahui sempat nekat beratraksi dengan ular kobra yang ia tangkap.
Di area semak belakang pondok pesantren.
Sebelumnya itu dia tiap malam itu main ular.
Atraksi gitu kan.
Saya videoin, saya juga hampir takut. Oh.
Iya, iya. Setelah subuh, ternyata pas jam 6 itu dia dipatuk ular.
Dia pun tidak terasa, setelah dia bangun ternyata keluar darah.
Keluar darah, akhirnya dia sedikit agak pusing.
Hingga kini korban masih dalam perawatan intensif tim medis RSUD Leuwiliang, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.